Penurunan status PPKM akan disertai sejumlah pelonggaran kegiatan masyarakat.
Dengan melihat mulai membaiknya beberapa indikator.
Pemerintah akan mempertimbangkan untuk melakukan penyesuaian secara bertahap.
Atas beberapa pembatasan kegiatan masyarakat.
Dalam konferensi pers virtual evaluasi PPKM,
Koordinator PPKM Jawa Bali, Luhut Binsar Panjaitan mengingatkan.
Beberapa hari ke depan akan ada tren kenaikan kasus konfirmasi dan kematian akibat COVID-19.
Hal ini terkait pembenahan data yang sedang dilakukan pemerintah.
Kasus-kasus kematian sebelumnya tidak terlaporkan, sudah banyak dilaporkan.
Saya hanya sekedar mengingatkan dalam beberapa hari ke depan.
Akan kembali terjadi kenaikan tren kasus konfirmasi.
Dan juga kasus kematian akibat tabungan kasus konfirmasi.
Dan kematian yang akan dikeluarkan oleh beberapa kabupaten dan kota.
Sebelumnya, 2 minggu lalu ada upaya pembenahan data di tingkat pemerintah daerah dan sudah membaik.
Tim Liputan, CNN Indonesia.